Ini masih 1,5 kilo.
Kalau hujan tak kunjung datang gitu, Pak.
Bisa lebih jauh lagi.
Sampai perbatasan Sragen.
Jadi awal musim kemarau.
Tahun ini kan terdampak dengan El Nino.
Musim hujan nanti.
Rata-rata di Jawa Tengah itu.
Diprediksi pada bulan November.
Baru masuk musim hujan.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mencatat.
Kemarau di Indonesia tahun ini sebagai kemarau kering.
Artinya hampir tidak ada hujan turun.
Di beberapa wilayah.

Sudah mulai memasuki puncak musim.
Kemarau pada Agustus.
Salah satu wilayah yang sudah terkena dampak.
Adalah kabupaten terluas kedua di Jawa Tengah.
Pada periode puncak musim kemarau.
Di akhir bulan Agustus hingga bulan September.
Sebagian besar wilayah.
Di Kabupaten Grobogan akan
Mengalami masalah kekeringan.
Ladang warga sebagian besar kering.
Kerontang akibat tidak adanya.
Aliran air. Tidak hanya itu,
Kehidupan masyarakat di pedesaan pun turut terdampak.
Dengan masalah kekurangan.
Suplai air bersih. Kondisi ini terjadi.
Akibat wilayah Kabupaten Grobogan.
Yang minim sekali adanya sumber.
Mata air alami untuk menyuplai.
Namun di Desa Karanganyar, Kabupaten Grobogan,
Sebagian besar masyarakat memiliki.
Cara sendiri untuk bertahan.
Di masa kemarau panjang seperti ini.
Kesulitan air bersih menjadi masalah utama.
Di Desa Karanganyar, Kecamatan.
Geyer, Kabupaten Grobogan.
Lebih dari 2.000.
Keluarga di desa ini terpaksa.
Menghemat air bersih untuk
Kebutuhan mandi, cuci, dan kakus.
Selama 3 bulan terakhir.
Salah satunya adalah Sunardi.
Pria asli Karanganyar ini harus
Berjalan beberapa kilometer.
Mencari air bersih.
Berbekal jeriken dan cangkul.
Nardi mencoba peruntungannya di sungai yang mengering ini.
Jalur yang saya lewati.
Bersama Pak Nardi ini bukanlah
Jalur hutan ataupun.
Jalur desa. Ini adalah
Sungai di Desa Karanganyar.
Yang sudah 3 sampai 4 bulan terakhir ini.
Mengering akibat musim kemarau.
Dan saat ini dasar sungai ini.
Dijadikan jalur oleh masyarakat.
Setempat untuk mencari lubang air ya Pak ya.
Untuk memenuhi kebutuhan.
Air mereka yang memang sangat kekurangan.
Di musim kemarau ini.
Dan saya saat ini sama Pak Nar.
Dia akan mencari salah satu lubang tersebut untuk.
Mencari air untuk kebutuhan di rumah Pak Nardi.
Ini adalah aliran anak sungai Peganjing.
Yang melintas di tengah Desa Karanganyar.
Sepanjang lebih dari 10 km.
Pada musim hujan.
Sungai ini memiliki kedalaman 5 sampai 12 meter.
Namun sejak Juli lalu,
Sungai ini kering dan hampir tak menyisakan air.
Tak putus harapan, warga tetap mendatangi sungai.
Mengais sisa-sisa air yang terendap di dasar sungai.
Jika menemukan satu titik sumber air,
Warga akan menggali lubang.
Agar air di sumber bawah tanah bisa diambil.
Lokasi pengambilan air biasa disebut sebagai belik.
Aktivitas ini sudah berlangsung sejak puluhan tahun silam.
Dan menjadi rutinitas warga desa setiap tahun.
Mereka sudah lama berkawan dengan kekeringan.
Yang dimaksud lubang air itu ya ini.
Warga setempat itu nyebutnya belik ya, Pak Nardi ya. Iya, ya.
Nah, ini sekarang lagi dikuras nih buat biar apa ya, Pak?
Yang dimaksud beli itu ini.
Ini berarti harus tadi dicangkul dulu agak sedikit dalam. Ya.
Lalu airnya dikuras supaya jernih ya Pak?
Ini yang biasa Pak Nardi bawa pulang tuh ini ya?
Berapa lama, Pak, sampai bisa jernih kira-kira nih? Ya 30.
Menit atau setengah jam bisa.
Setengah jam udah keluar tuh. Ya, sudah.
Ini air dari sisa sungai berarti ya? Iya. Berarti ya? Iya. Nah, ini.
Pelan-pelan nanti bisa jernih.
Ini udah mulai kelihatan jernih.
Prosesnya itu jalan kaki dari rumah.
Langsung nyari lubang air seperti ini ya, Pak Nardi ya. Ya.
Dicangkul dulu kira-kira tadi beberapa sentimeter.
Lalu air kotor dibuang.
Dan sekarang mulai kelihatan jernih.
Dari lubang-lubang air, dari sisa air sungai inilah warga desa Karanganyar di Kabupaten Grobogan itu bertahan.
Selama musim kemarau kering yang cukup panjang.
Akibat dampak dari fenomena alam El Nino.
Lanjut ya, Pak.
Bukan pekerjaan mudah.
Namun beginilah warga Karanganyar berusaha bertahan di tengah kemarau.
Air yang diambil hanya untuk keperluan mandi.
Cuci dan kakus.
Airnya udah hampir bening.
Ini yang bisa dipakai buat mandi gitu ya, Pak?
Dingin sekali ya. Akhirnya.
Airnya tuh dingin.
Dan nggak berbau.
Jadi air bersih ya Pak.
Ini airnya air bersih walaupun sisa dari sungai yang mengering.
Tapi berasalnya itu dari dalam tanah.
Ini udah berapa tahun Pak Nardi ini gali belik seperti ini, Pak?
Dari dulu banget.
Saya masih muda itu sudah.
Berarti di Grobogan ini kalau kemarau itu mesti ya Pak?
Kering ya, Pak?
Dan mesti gini.
Sunardi dan warga lain bisa 6 kali bolak-balik ke sungai untuk memenuhi kebutuhan air rumah tangga.
Saat saya berkunjung ke desa ini pada awal September, air masih bisa didapat tidak terlalu jauh dari permukiman warga.
Namun, jika hujan tak kunjung turun dalam beberapa minggu, bukan tidak mungkin Belik akan semakin jauh untuk dicapai.
Gimana cari air ya jauh gitu.
7 kilo.
Sampai perbatasan Sragen.
Itu kalau nggak hujan.
Kalau nggak hujan sampai bulan 11 nanti.
Ncallah belli.
Bisa jauh.
Kalau sekarang masih banyak ya?
Sekitar sini masih ada.
Ya, orang ambil air banyak sekali.
Ya, antri-antri masih dapat.
Kalau nanti nggak hujan.
Kalau hujan-hujan.
kalau enggak hujan hujan
Air yang diambil dengan susah payah kadang tak cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Para ibu rumah tangga benar-benar harus bijak menggunakan air bersih yang berasal dari beli.
Sudah terbiasa di sini.
Nggih. Begitu. Berarti udah ada jurus-jurusnya nih, Bu, kalau kemarau panjang ngapain aja gitu ya.
kayaknya enggak ada apa apa
Nih udah tahu nih mau ngapain aja.

tekniknya ya ngirit
Nggak ada pilihan lain ya, Bu, ya? Nggak ada pilihan lain.
Ya.
Ngambil itu kadang kasihan.
Bolak-balik kan kadang peng 10 jeligen kan belum cukup.
Napa niku nyuci baju kan belum cukup, nak.
Kadang 10 jerigen niku.
Nyuci baju ya celupke satu kali aja.
Satu kali langsung bilas gitu aja.
Nggak pernah dibilas, dikocor mboten.
Pakai diberi deterjen, celup ke sepindah, langsung bilas, empun.
Tidak semua air digunakan di rumah.
Warga harus menyisihkan air untuk tanaman.
Pada musim kemarau, warga memang tidak menanam padi dan beberapa tanaman lain yang membutuhkan banyak air.
Warga menanam tembakau dan jagung yang lebih bisa bertahan.
Meski hasil kurang maksimal, Sunardi harus tetap menanam untuk menghasilkan uang.
Tanaman jagung, lombok, tembakau bisa urip tapi kurang maksimal.
Tapi tembakau itu tahan ya, Pak?
Jadi selama masa kemarau yang dipanen itu hanya tanaman apa?
Tanaman yang bagus itu tembakau.
Kalau nggak kemarau panjang ya jagung sama padi.
Satu tahun satu kali padi.
Stasiun BMKG Jawa Tengah mencatat Kabupaten Grobogan merupakan salah satu lokasi yang mengalami kekeringan parah karena lama tidak mendapat curah hujan.
Ini adalah dampak anomali iklim.
Yang dikenal sebagai El Nino.
Jadi kejadian El Nino itu suatu kejadian global di mana massa udara secara awam ya di wilayah Indonesia itu kayak terbawa ke wilayah Pasifik bagian barat sana.
Kayak kesedot, berpindah, kayak semacam berpindah ke wilayah Pasifik bagian barat.
Imbasnya di wilayah Indonesia menjadi lebih kering dibanding normalnya.
Tapi efek lainnya, dampaknya di wilayah Amerika Selatan sana, di sebelah barat, adalah timbul hujan yang cukup hebat.
Jadi dampaknya sekarang akan terasa banget mungkin di wilayah Jawa Tengah ya.
Kita kan sering membuat distribusi curah hujan tiap hari.
Dari 816 pos hujan kerjasama yang dikelola oleh BMKG, itu kita mulai kira-kira bulan pertengahan Juli sampai dengan Agustus ini.
Tanggal 20, 31 ini, rata-rata curah hujan hariannya aja ya, seluruh Jawa Tengah itu 0 sampai 1 mm.
Otomatis itu sudah memang kering, betul-betul kering.
Kabupaten Grobogan menjadi salah satu wilayah yang lebih dari 60 hari tidak mendapat hujan.
Warga setempat bahkan menyebut hujan sudah jarang turun sejak Mei.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Grobogan mencatat hingga awal September saja,
Dari 19 kecamatan terkena dampak kekeringan.
Warga di 90 desa sudah lebih dari 2 bulan mengalami kesulitan mendapat air bersih.
Tidak terlalu jauh ya. Untuk sungai-sungai, ini khususnya di sungai-sungai yang kemarin kami juga ikut monitoring.
Itu sungai-sungainya sudah memang nggak ada air ya.
Sudah biasanya itu sampai meluber. Nah, saat ini memang sudah nggak ada airnya.
Untuk tahun-tahun kemarin yang paling parah itu.

Dan ini 17 kecamatan sama 80 desa ini hampir mendekati tahunan.
Mudah-mudahan nggak sampai seperti tahun 2009.
Karena pada tahun 2019 itu tiap hari kita 9 tangki itu.
Dropping air sampai malam-malam juga.
Pada 2019, kemarau kering akibat dampak El Nino membuat Kabupaten Grobogan mengalami kekeringan parah.
Saat itu hujan baru turun pada Oktober.
Warga Grobogan kala itu harus menempuh hingga 9 km untuk mendapat air bersih di Belik-Belik.
Sayangnya, kemarau kering dan panjang sangat mungkin terulang pada tahun ini.
Dan prediksinya El Nino tahun ini dari BMKG dan juga lembaga-lembaga iklim dunia.
Levelnya kan tadi intensitasnya moderate ya atau menengah.
Sampai dengan update terbaru, sampai dengan Februari tahun 2024 nanti.
Jadi misalnya nanti November sudah masuk musim hujan.
Otomatis musim hujan nanti akan sedikit mengurangi lah hujannya.
Tetap ada hujan, tapi bisa mengurangi gitu.
Jadi kan mundur bisa musim hujan 23, 24 akan bisa lebih pendek dibanding normal.
Misalnya.
Posisinya apakah memang tidak ada sama sekali air tanah di seluruh wilayah Karanganyar ini?
Apakah pernah dites untuk dibor gitu, Pak?
Sudah sering dari swadaya masyarakat itu sering melakukan pengeboran.
Itu sudah mencapai kedalaman 150 meter rata-rata itu nggak ada airnya.
Langkah teknis telah diambil BPBD Kabupaten Grobogan sejak Juli lalu.
Dengan mengirim bantuan air bersih ke lebih dari 80 desa yang mengalami kekeringan.
Termasuk Desa Karanganyar.
Iya, untuk antisipasinya memang saat ini sudah melaksanakan dropping air ya.
Dampak dari El Nino yang kemarin baru berita yang terbaru malah sampai akhir tahun ini.
Dan mudah-mudahan itu tidak terjadi juga nantinya.
Karena yang dulu kan memang sampai Oktober kita.
Untuk siaga daruratnya itu kita sampai Oktober nanti.
Kalau memang nanti sampai akhir tahun berarti harus memperpanjang untuk siaga darurat kekeringan ini nanti.
Dan kita sudah melaksanakan dropping air bersih ini.
Ada 4 tangki dari BPBD.
Dan saat ini.
Tadi saya juga mengajukan untuk bantuan tangki air dari Kementerian PU.
Mudah-mudahan bisa segera dikirim.
Jadi ada 5 tangki nanti.
Jadi mudah-mudahan bisa desa-desa yang terdampak itu bisa tercover terkait adanya bantuan air bersih.
Sesaat setelah truk tangki datang,
Warga setempat berbondong-bondong berebut air.
Bantuan air bersih ini biasanya hanya datang satu kali dalam seminggu.
Yang terkena dampak kekeringan.
Dan inilah pemandangan yang belakangan sering terjadi di wilayah Kabupaten Grobogan.
Khususnya di Desa Karanganyar ini.
Warga saat truk bantuan dari BPBD setempat datang membawa bantuan air bersih.
Langsung berbondong-bondong datang ke tempat lokasi penampungan air.
Ini bahkan air belum penuh saja.
Warga sudah menciduk air untuk masukkan ke jerigennya masing-masing.
Dan saya sudah bersama dengan Pak Parjio ya.
Parjio, sudah berapa bulan melakukan proses pengiriman bantuan air bersih ini?
Khususnya di wilayah Grobogan ini gitu, Pak.
Baik, terima kasih untuk di wilayah Kabupaten Grobogan.
Ini khususnya ini di Desa Karanganyar ya.
Kecamatan Geyer ini kurang lebih sudah 4 bulanan.
4 bulan berjalan.
Sudah berjalan 4 bulan.
Itu dropping air bersihnya ini.
Kita setiap ke sini membawa dua tangki, entah berapa kali dalam satu harinya.
Kapasitas tangki kita adalah 5.000 liter.
Warga tuh kalau pas datang memang selalu ramai begini langsung ya Pak ya?
Di mana RT tersebut sudah tersedia seperti ini, Pak.
Ya, seperti ini. Bak Penampungan ya. Bak penampungan.
Untuk mendapatkan air, sebagian besar wilayah Grobogan sangat bergantung pada hujan.
Kondisi tanah di kabupaten ini didominasi jenis tanah lempung yang sulit menyimpan air.
Iya, mungkin faktor kondisi tanahnya ya.
Jadi untuk tanah Grubukan ini kan kondisinya lempung clay.
Jadi pada saat musim hujan itu kan kondisi jenuh.
Jadi sulit untuk menampung air hujan.
Dan saat musim kemarau, airnya itu langsung daya uapnya itu tinggi, uapnya tinggi.
Jadi kan pada saat musim hujan jenuh kondisi tanahnya.
Dan musim kemarau itu pada merekah, pada pecah-pecah seperti itu.
Untuk memenuhi kebutuhan air bersih bagi lebih dari 1 juta penduduk di Grobogan,
Disediakan beberapa waduk yang menampung air hujan.
Salah satunya adalah waduk terbesar di Jawa Tengah, Kedung Ombo.
Yang terletak di sisi timur kabupaten ini, tepatnya di Kecamatan Geyer.
Waduk ini bahkan juga memasok air bagi kabupaten lain di sekitar Grobogan.
Jika hanya mengandalkan satu waduk besar, kebutuhan air di kabupaten ini tidak akan cukup.
Beberapa waduk kecil tersedia di Grobogan untuk memenuhi kebutuhan air bersih warga.
Hingga irigasi pertanian.
Sayangnya, kemarau kali ini juga berdampak ke persediaan air di salah satu waduk tertua di kabupaten ini.
Bagi Kabupaten Grobogan, kemarau kering kali ini tidak hanya berdampak pada keringnya ladang warga.
Dan sungai-sungai di pedesaan.
Waduk Sangge yang sudah berusia 100 tahun lebih di kabupaten ini mengalami hal yang sama.
Waduk yang bisa menampung 385 ribu meter kubik air ini mengalami kekeringan.
Beberapa bulan terakhir dan sementara ini tidak bisa mengaliri irigasi untuk persawahan di sekitarnya.
Terakhir kali Waduk Sangge mengalami kekeringan adalah pada kemarau 2009.
Dan pada tahun ini, kondisi serupa kembali terjadi.
Bagi warga Desa Karanganyar, keberadaan waduk-waduk tadah hujan di luar desa seperti tidak berdampak apa-apa.
Wilayah desa ini dikelilingi perbukitan dan cenderung berada di dataran yang lebih.
Kondisi ini membuat air dari waduk mana pun sulit untuk dialirkan.
Sejak lama warga secara mandiri membuat sumur dan tandon air pribadi, juga tandon air milik desa untuk menampung air hujan.
Sebagian besar atau hampir seluruhnya bahkan ya, masyarakat di sini itu membuat sumur ini untuk tadah hujan.
Kenapa itu Pak mungkin?
Karena kalau musim kemarau itu sulit untuk mendapatkan air bersih.
Untuk kebutuhan rumah tangga itu.
Jadi sumur ini yang kalau biasanya kan sumur ini sumber air dari tanah kan.
Berarti ini untuk menampung air hujan saat musim hujan.
Rata-rata kedalamannya bisa sampai berapa meter ini, Pak?
Sampai 10 meter itu sudah maksimal, Mas.
Tidak bisa di lebih dalam lagi, nggak bisa.
Kondisi ini didukung pula dengan tidak tersedianya air tanah di seluruh wilayah Desa Karanganyar.
Posisinya apakah memang tidak ada sama sekali air tanah di seluruh wilayah Karanganyar ini?
Apakah pernah dites untuk dibor gitu, Pak?
Sudah sering dari swadaya masyarakat itu sering melakukan pengeboran.
Itu sudah mencapai kedalaman 150 meter rata-rata itu nggak ada airnya.
satu ratus lima puluh meter tidak ada air
Meter nggak ada air. Nggak ada airnya.
Kalau posisi Karanganyar ini sendiri jauh juga gitu Pak dari waduk-waduk besar di Kabupaten Grobogan atau?
Sebenarnya Karanganyar ini untuk Desa Karanganyar ini ikut Kecamatan Geyer.
Notabene Waduk Kedung Ombo itu juga di Kecamatan Geyer.
Saya juga warga Karanganyar punya waduk tapi tidak bisa memanfaatkan airnya.
Karena apa, Pak?
Air itu nggak bisa masuk berarti air dari waduk.
Untuk menuju ke Karanganyar ini banyak bukit.
Jadi walaupun dikelilingi oleh waduk, tapi air itu nggak bisa ke sini. Masih satu Posisi.
Kecamatan waduknya.
Cuman untuk menuju Karanganyar ini banyak bukit.
Jadi air itu nggak bisa masuk ke sini.
Itu katanya udah ada tim peneliti yang sempat datang ke sini.
Kenapa gitu Pak sampai nggak ada air?
Itu rata-rata itu bawah tanah itu masuk tanah lempung, Mas.
Tanah lempung itu yang tidak ada seratnya.
Jadi nggak nyimpen.
Ada pori-pori itu loh, ada pori-porinya.
Jadi nggak bisa nyimpan air.
Nggak bisa dilewatin air, nggak bisa.
Jadi selama dari dulu warga itu air hujan. Dari dulu
Kalau musim kemarau tetap mengandalkan air hujan.
Ambilnya juga di belik-belik di sungai.
Sisa-sisa aja kalau kemarau ini ya Pak ya.
Kepala desa setempat menyebut salah satu solusi masalah air di Karanganyar adalah pembuatan embung tadah hujan.
Pada 2018, wacana pembuatan embung sempat bergulir.
Namun hingga kini belum terlaksana karena terkendala pembebasan lahan.
Proses ini juga tertunda pandemi sejak 2020.
Patok ini yang menandakan posisi dibuatnya, rencana dibuatnya embung di Desa Karanganyar ya Pak.
Perencanaannya dari kapan dan kenapa sampai sekarang belum berjalan gitu?
Mengajukan proposal kurang lebihnya sudah 10 tahun.
Dulu sudah setiap tahun sudah ada tanggapan.
Bahkan tahun 2018, Mas. 2018 itu pasang patok itu.
Itu kenapa belum juga dibangun nih Pak sampai sekarang?
Nah, ini kemarin itu terakhir pas ada tim langsung survei, Mas.
Sebenarnya sudah diambil sampel mungkin kedalamannya untuk lapisan tanahnya.
Itu sudah dapat semua.
Terus katanya untuk pembebasan tanah.
Karena ini tanah desa itu lebih baik untuk pembebasannya itu agak sulit.
Mudah yang tanah hak milik.
Setelah itu saya juga memfasilitasi, saya siapkan tanah hak milik dari masyarakat.
Setelah itu terus nggak ada lanjutan sampai sekarang.
Terus ada pandemi itu.
Makin makin nggak lanjut gitu ya Pak ya.
Dalam skala nasional, bencana kekeringan.
Dampak anomali iklim tidak hanya dirasakan masyarakat di Pulau Jawa.
Sebagian besar wilayah Indonesia yang berada di selatan Khatulistiwa turut mengalami hal yang sama.
Dengan rata-rata hari tanpa hujan mencapai lebih dari 60 hari.
Kalau kita lihat kondisi cuaca mingguan, Mas.
Itu daerah Indonesia yang di bawah garis khatulistiwa.
Itu awannya nggak ada sama sekali.
Bersih sama sekali.
Jadi Sumatera Selatan bagian selatan, Bengkulu bagian selatan, Lampung,
Jawa Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara, Kalimantan Barat,
Tengah bagian selatan, Kalsel, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, dan Papua bagian selatan.
Itu hampir bersih.
Artinya hari tanpa hujannya itu durasinya sudah cukup lama.
Pada puncak kemarau kali ini, teknologi modifikasi cuaca hampir tidak mungkin dilakukan.
Karena sebagian besar wilayah di selatan Khatulistiwa hampir tidak memiliki awan.
Saat ini, langkah yang paling mungkin diambil adalah koordinasi perangkat kebencanaan daerah ke pusat.
Agar proses bantuan air bersih untuk warga tidak terhambat.
Kalau kondisi sekarang ternyata misalkan Grobogan kekurangan mobil tangki.
Oke, nanti kita akan bantu.
Tapi daerah yang harus mengusulkan ke kita.
Daerah-daerah lain yang mungkin membutuhkan.
Silahkan menyatakan status siaga darurat supaya pintu dari pemerintah pusat mengintervensi daerah itu terbuka.
Karena kalau nggak ada status, artinya secara asumsi, secara by law-nya, secara regulasinya.
Daerah bisa mengatasi sendiri.
Jadi harus ada status itu.
Masalah kekeringan saat kemarau terjadi hampir setiap tahun.
Setiap tahun pula, warga harus bertahan menghadapi masalah ini.
Evaluasi penanganan bencana kekeringan rasanya perlu dilakukan.
Sebelum masyarakat menghadapi kondisi yang jauh lebih parah.